Komisi Pemberantasan Korupsi hari ini memanggil mantan Menteri Bidang Perekonomian Kwik Kian Gie.
Sebagai saksi atas kasus penerbitan surat keterangan lunas bantuan likuiditas Bank Indonesia atau BLBI.
Kwik Kian Gie datang ke KPK untuk memenuhi panggilan pemeriksaan sebagai saksi.
Bagi mantan Kepala Badan Penyehatan Perbankan Nasional Syafruddin Arsyad Tumenggung.
Yang diduga mengusulkan disetujuinya penerbitan surat keterangan lunas terhadap obligor bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Selain Kwik Kian Gie, KPK juga melakukan pemanggilan terhadap Arief Surowijoyo sebagai pihak swasta.
Namun saksi Arief tidak terlihat hadir di gedung KPK hari ini.
kepala badan penyihatan perbankan nasional syafruddin arsyad tumenggung